Hari pertama Rally Motor Indonesia Explore Borobudur 360 derajat dimulai dari Balkondes Ngadiharjo, Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Sabtu pagi.
Pada hari pertama ini, sekitar 130 riders dari penjuru tanah air menempuh jarak sekitar 95 km, yakni dari Borobudur hingga ke kawasan dataran tinggi Dieng, Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah.
Meski rute rally ini adalah adventure fun, riders mengaku kewalahan saat menyusuri terjalnya perbukitan Menoreh dan kaki Gunung Sumbing.
Tak urung beberapa riders terjatuh karena tak hafal medan.
Tak hanya pria, riders wanita pun ikut berpartisipasi.
Dalam ajang ini.
Dari awal jalan menuju ke Gunung Menoreh itu ada kayak tanjakan Meggy Z yang dari Coran, dan itu cuma satu jalan satu motor gitu.
Jadi agak sulit sih di situ. Banyak yang jatuh juga, ya saling bantulah kita.
Hari kedua dimulai dari penginapan di Wonosobo pada Minggu pagi.
Para riders kembali menggeber motornya menuju tujuan akhir Balkondes Ngadiharjo.
Para riders kembali menyusuri jalan berkelok dan berkabut dengan sepeda motor dual sport replika Dakar ini.
Sambil menikmati indahnya pemandangan di kawasan kaki Gunung Sumbing dan Gunung Sindoro.
Para riders pun mengaku menikmati rute yang melintang ini.
Yang pertama, menyambung silaturahmi.
Untuk kita penyuka kendaraan bermotor roda 2 dari timur sampai barat di Indonesia.
Di Nusantara tercinta ini.
Datang dari asal dari mana?
Saya dari Papua.
Selain sebagai ajang silaturahmi bagi para riders di seluruh Indonesia,
Para penggemar CRF Rally ini juga menggelar bakti sosial di desa tertinggi di Pulau Jawa.
Yakni Desa Sembungan, kawasan dataran tinggi Dieng.
Treknya yang kalau teman-teman bilang jalurnya sangat berkarakter.
Itu yang harus dibawahi.
Dan itu khas dari komunitas CRF Rally Indonesia.
Untuk jarak berapa kilo nih?
Jarak kurang lebih dari Sabtu 95 km.
Rencananya, rally motor seperti ini akan kembali digelar pada tahun depan di kawasan Jawa Timur.
Joko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.